Ya untuk semuanya, tapi gue bakal mau cari kontrakan. Lo mau cari di mana, Put? Ya gampang lah kalau tinggal nyari mah. Yang penting gue gak akan ngerepotin lo dan Dewa lagi. Enggak, lo sama sekali nggak ada ngerepotin gue kok. Dewa juga pasti.
Berpikiran sama kayak gue. Oh ya, gue juga mau minta maaf soal Raja. Raja udah cerita semuanya. Gue minta maaf ya sama sikapnya dia. Iya, harusnya gue yang minta maaf. Makasih ya udah izinin gue dan ibu gue untuk tinggal di sini sementara. Sama-sama, Put. Gue juga seneng kok bisa nolongin lo. Lo kalau misalnya ada apa-apa, kasih tahu gue aja. Gue pasti bantuin lo semampu gue. Lo sama Dewa tuh sama-sama tulus dan
Baik banget sama gue. Tapi mulai sekarang gue udah gak mau ngerepotin kalian. Dan abis ini.
Gue juga pengen ketemu sama Dewa untuk ngomongin jangan bantuin gue dulu.
Ngerepotin ya, beneran. Gue ikhlas. Gue gak akan ninggalin lo sendirian, Put. Udah Clara, gak apa-apa. Kan gue bilang, gue itu pengen jadi lebih mandiri. Ini kamar nyamannya wow bingit.
Ibu, kita harus pergi deh, Bu, dari sini. Kita harus pergi. Pergi-pergi apaan? Enggak, enak aja pergi-pergi. Enggak, Ibu mau di sini aja.
Bu, kita harus pergi dari rumah ini, kita harus cari kontrakan.
Astaga Putri, kontrakan-kontrakan apaan sih?
Si Clara itu udah ngizinin kita buat tinggal di sini.
Bu, bukan kayak gitu, Bu.
Lama-lama kita juga nggak enak kali, Bu, numpang di rumah orang.
Astaga Putri, orang yang punya rumah aja bolehin kita tinggal di sini.
Put, sekarang pilihan lo cuma dua.
Atau gue bakalan ikutin ke mana lo pergi.
Bukan kayak gitu.
Apaan sih, Putri? Si Clara itu niatnya udah baik.
Tapi makasih banget, Clara.
Tapi gue bener-bener gak enak untuk tinggal di rumah lo.
Gue cuma gak mau kalau misalkan gue tinggal di rumah lo.
Gue jadi bikin lo jadi makin tambah beban.
Lo gak gratis kok tinggal di sini.
lo gak gratis kok tinggal disini
Hah? Aduh, kita tinggal di sini harus bayar juga gitu.
Semampunya Putri aja, Tante.
Toh sekarang kalau misalnya Tante cari kontrakan, sama-sama bayar kan?
Ya, mendingan tinggal di sini, Tante.
Tapi ya itu terserah, balik lagi ke Putri.
Kalau emang mau pergi, ya udah.
Seandainya aja aku bisa kasih tahu Clara alasan yang sebenarnya.
Ah, Clara, aduh Clara kamu tuh baiknya.
Bingit loh, cantik. Ih.
Gue makin penasaran sama Raja.
Kayaknya ada yang dia sembunyiin dari gue.
Siapa sih itu orang sebenarnya?
Udah dong, lo tuh jangan nolongin Putri mulu.
Lo tuh mestinya ya.
Baikan sama papa.
Ini jangan dikit-dikit Putri, dikit-dikit Putri.
Gue harus cari tahu dulu.
Siapa yang sebenarnya nyakitin Putri.
Siapa tuh lagi?
Gue penasaran sama nih orang.
Kayaknya dia ada kaitannya sama Putri.
Kalau gue bisa bantu Dewa nangkepin pelaku pemerkosa Putri.
Pasti Dewa baru bisa tenang.
Gue bakalan bantuin lo buat nyari pelakunya.
Gue gak butuh bantuan lo. Makasih.
Dewa, tapi lo tuh gak bisa sendiri.
Lo tuh butuh supporting.
Butuh gue buat bantuin lo.
Ini bukan buat Putri.
Ini buat.
Udah, gak usah mikir-mikir.
Pokoknya tenang aja.
Gue bakal bantuin lo dapetin pelakunya siapa.
Gue harus bilang ke Clara apa ya?
Supaya gue bisa keluar dari rumah ini.
Aku
Masih di sini lu? Hah?
Bawa ibu lu pergi dari sini.
Lepasin.
Ini ngapain masih di sini ya?
Pergi bawa ibu lu sana.
Emang lu perempuan gak bener.
Pergi nggak?
Gue juga pengen pergi dari sini, tapi gue gak enak sama Clara.